Pasukan Israel melancarkan berbagai serangan udara di jalur Gaza pada Sabtu malam dan Minggu pagi.
Serangan Israel menghancurkan berbagai bangunan.
Salah satu bangunan yang hancur adalah milik keluarga Al-Najjar yang rumahnya dihantam serangan udara Israel.
Penduduk setempat mengatakan bahwa 7 anggota keluarga yang tinggal di rumah.
Empat di antaranya ditemukan tewas di antara reruntuhan.
Pejabat kesehatan Palestina mengatakan bahwa 20 anak-anak termasuk di antara 256 warga sipil yang tewas.
Sementara sekitar 1.800 orang terluka.
Suara ledakan terdengar pada Minggu pagi di Gaza ketika Israel melancarkan serangan balasan terhadap Hamas.
Sebelumnya, Hamas melancarkan serangan mendadak sehari sebelumnya.
Serangan Hamas itu merupakan serangan terparah.
Terhadap Israel selama 50 tahun terakhir.